Pelatih Persebaya Surabaya Aji Santoso semakin memantapkan strategi pressing seperempat lapangan.
Dan mengasah ketajaman para penyerangnya dalam latihan yang digelar di lapangan Tor Surabaya pada Rabu siang.
Di tengah persiapannya ini, Persebaya harus kehilangan tiga pemain pilarnya yang cedera.
Yaitu Bruno Moreira, Reva Adi Utama, dan Kadek Raditya.
Meski demikian, pelatih asal Malang ini telah mempersiapkan pemain pengganti.
yang dirasa siap untuk diturunkan melawan Rans Nusantara pada Minggu sore di Stadion Gelora Bung Tomo.
Mantan pelatih timnas ini menilai kondisi lawan berbeda dengan musim sebelumnya.
Rans kini berisi pemain asing baru serta sejumlah pemain lokal senior yang baru dan berpengalaman.
Tentunya Persebaya Surabaya tak mau menganggap remeh tim milik Raffi Ahmad ini.
Karena di musim sebelumnya Persebaya pernah dikalahkan di kandang dan bermain imbang saat bertandang ke markas Rans.
Ya, Rans tentunya banyak pemain-pemain baru ya, banyak pemain-pemain yang baru yang banyak berpengalaman.
Yang penting kita nggak boleh menganggap remeh lah.
Apalagi kan.
Sudah dua kali menang, kita baru sekali menang.
Itu. Jadi tetap fight, harus kembali cepat ke poin 3.
Sementara itu, Salman Alfarid menjadi salah satu kandidat kuat untuk menggantikan Reva Adi Utama yang cedera.
Dan harus menjalani pemulihan selama 2 pekan.
Mantan pemain Persija Jakarta yang memiliki kelebihan bisa bermain di berbagai posisi ini.
Membuat pelatih Aji Santoso tak perlu bingung untuk menentukan pilihan.
Dirinya pun mengaku siap jika pelatih menurunkannya pada pertandingan.
Melawan Rans Nusantara.
Ya, yang pastinya saya ingin mempersiapkan diri saya semaksimal mungkin.
Mau diturunkan mau enggak, kalau Coach Aji menurunkan saya siap selalu.
Jalman, jalman, jalman.
Kalau di posisi back kiri sendiri udah terbiasa nggak sih?
Udah terbiasa dari lama juga, bisa di stopper.
Bisa di center, bisa di center back, bisa di.
Pertemuan antara Persebaya dan Rans Nusantara menjadi tekad Persebaya Surabaya untuk bangkit.
Setelah menelan kekalahan melawan PSIS Semarang.
Tim Bajul Ijo tak ingin larut dalam kekalahan dan menargetkan 3 poin saat melawan Rans Nusantara.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.